Beginilah suasana bendungan air Engehalde.
Lokasi jasad Eril ditemukan yang direkam oleh jurnalis lepas CNN Indonesia.
Bendungan ini memiliki 4 pintu air dengan arus yang cukup deras.
Namun tidak selalu pintu air tersebut dibuka secara bersamaan, tergantung situasi debit air.
Bendungan air Engeholt juga merupakan pembangkit listrik tenaga air.
Bendungan ini memiliki struktur bebatuan dengan celung-celung kecil.
Dengan suhu air mencapai 10 derajat pada saat menuju pergantian dari musim semi ke musim panas.
Di sisi pinggir bendungan juga dikelilingi pepohonan.
Beberapa faktor inilah yang dinilai menjadi salah satu kendala dalam pencarian Eril.
Menurut informasi warga Swiss, peristiwa tenggelam di area bendungan Engelhard sudah cukup sering terjadi.
Hampir setiap tahun, di sepanjang musim terdapat korban tenggelam yang kebanyakan adalah turis.
Di area ini sebenarnya sudah ada peringatan larangan berenang bagi yang tidak bisa berenang.
Mengingat arus yang cukup deras dan dengan suhu air yang dingin.
Sungai Aare ini memang ramai diperbincangkan setelah menjadi lokasi hilangnya putra Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, yaitu Emmeril Kahn Mumtadz.
Berikut ini sejumlah fakta tentang sungai terpanjang di Swiss ini berdasarkan data yang

Sungai Aare merupakan sungai terpanjang yang mengalir di Swiss dengan panjang 288 km.
Sungai itu mengalir dimulai dari kota Thun ke kota Bern sampai ke Danau Walensee.
Lebar sungainya ini bervariasi ya, mulai dari 40 meter sampai dengan ada yang 100 meter, bahkan di satu titik bisa mencapai 647 meter.
Sungai Aare juga memiliki kedalaman mencapai 200 meter yang berlokasi

Eril terakhir terlihat di area antara Aihole dan Mertisili sebelum hilang terseret arus pada 26 Mei lalu.
Perlu diketahui, Sungai Aare yang biasa dikunjungi untuk berwisata mengalir dari kota Thun ke kota Bern sampai Danau Walensee.
Di dua kota ini kebanyakan wisatawan melakukan kegiatan berperahu, sedangkan untuk sungai di wilayah kota Bern ini hanya digunakan untuk berenang.
Sebenarnya di sepanjang Sungai Aare ini sudah terpasang rambu-rambu sungai agar warga setempat ataupun wisatawan mengetahui larangan dan kewajiban ketika berada di sana.
Dan beberapa rambu yang dipasang di antaranya ada titik berbahaya dengan tanda merah putih merah, kemudian daerah aman untuk berenang ditandai dengan warna hijau.
Ada dua tanda bahaya lain yang disebut Untive. Ini adalah melarang warga untuk melompat ke sungai karena kondisinya di sini dangkal.
Selanjutnya ada juga tanda.
selanjutnya ada juga tentang tengah
Atau titik bahaya di sungai karena adanya batuan yang gampang runtuh.
Ada berbagai metode pencarian Eril yang ditempuh pihak berwenang.
Mulai pencarian menggunakan perahu yang dapat mendeteksi kedalaman hingga 3 meter.
Kemudian pencarian dengan drone thermal pendeteksi panas.
Drone surveillance untuk bermanuver serendah mungkin di atas permukaan sungai.
Patroli darat dengan menyisir tepian Sungai Are dan penyelaman.
Ini Emmeril Khan Mumtaz lahir di New York, Amerika Serikat 25 Juni 1900.
Terakhir, Eril menyelesaikan studi di Fakultas Teknik Mesin dan Dirgantara Institut Teknologi Bandung.